Warga Desa Harapan Jaya, Muara Gembong, Bekasi, Jawa Barat terpaksa menggunakan sampan untuk beraktivitas.
Sementara warga yang tidak memiliki sampan harus berjalan kaki menembus banjir hingga setinggi 70 cm.
Banjir yang melanda kawasan ini hingga Kamis siang masih belum juga surut.
Padahal banjir sudah terjadi sejak 1 Februari lalu.
Aktivitas 2.000 warga di wilayah ini pun terganggu.
Khususnya ya itu udah terputus, Pak. Nah, sudah nggak bisa dilalui motor.
Kita yang punya perahu pakai perahu. Ini Kalau enggak ya jalan.
jadi kalau mau kemana mana harus pakai perahu
Harus pakai perahu, itu pun yang punya.
Kalau masyarakat yang nggak punya ya paling sebesar perut.
Banjir terjadi karena pendangkalan di hilir Sungai Ciherang hingga mengakibatkan air yang mengalir ke laut terhalang.
Selain itu, tidak adanya tanggul atau turap di sepanjang aliran Sungai Ciherang.
Membuat wilayah di sepanjang sungai ini terdampak.
Luapan air sungai jika debit air meningkat.
Warga dan pemerintah desa setempat berharap ada upaya penanganan antisipasi banjir jangka panjang. Ya.
Kami mah dari pemerintah desa berharap pada pemerintah daerah dan pemerintah pusat.
Ada tindak lanjut gitu, Subangsi untuk penanggulangan yang memang menjadi apa ya, banjir banjir tahunan lah.
Itu bisa kita cari solusinya bersama.
artinya ada penanganan jangka panjang
Ada penanganan jangka panjang. Jadi kita
Berdasarkan data BPBD Kabupaten Bekasi, pada musim hujan tahun ini, bencana banjir menggenangi 19 kecamatan di Kabupaten Bekasi.
Banjir diperparah oleh jebolnya tanggul Sungai Citarum hingga menambah catatan desa yang terdampak banjir hingga 26 desa.
Sementara lebih dari 25 ribu kepala keluarga terdampak banjir.
Dedy Beben, Bekasi, Jawa Barat.